Mohon izin para hakim yang mulia, saya mendahului.
Saya mencoba untuk meletakkan dulu pada kerangka garis besarnya.
Kenapa kita memanggil untuk didengar keterangannya?
Dua Menko dan dua menteri.
Jadi begini, ada dalil dari pemohon.
Kedua pemohon itu yang menyebabkan mahkamah memerlukan penjelasan.
Dari Bapak Menko dan Ibu Menteri Keuangan.
Begini juga, untuk ini untuk pendidikan karena.
Sidang Mahkamah Konstitusi itu mendapat perhatian publik yang sangat luar biasa.
Tidak saja di nasional.
Saya pada waktu terakhir ditugaskan Mahkamah Konstitusi ke Venice.
Itu ada pertemuan Biro MK sedunia.
Para ketua asosiasi MK yang ada yang hadir di situ.
Dari seluruh dunia, benua-benua itu mewakili benua-benua.
Menanyakan kepada saya mengenai pilpres dan pileg di Indonesia.
Ini mendapat perhatian yang sangat luas.
Sehingga ada pendidikan sosial, ada pendidikan politik yang harus kita lakukan dalam persidangan ini.
Perlu saya sampaikan ada payung yang harus saya sampaikan.
Atau kerangka yang harus kita sampaikan dulu.
Kehadiran Bapak Menko dan Ibu Menteri ini.
Kenapa tidak disumpah? Mungkin ada pertanyaan itu.
Sumpah jabatan yang dilakukan.
Di persidangan ini. Jadi Bapak Menko.
Dan Ibu Menteri itu memberikan.
Di bawah sumpah di pengadilan.
Kemudian yang kedua begini, saya kebetulan.
Pemahaman yang agak komprehensif, mendalam.
Pilpres kali ini lebih hiruk pikuk.
Pilpres kali ini diikuti dengan beberapa hal yang sangat spesifik.
Yang berbeda dengan Pilpres 2014 dan Pilpres 2000.
Ada pelanggaran etik yang dilakukan di Mahkamah Konstitusi.
Dilakukan di KPU dan banyak lagi yang menyebabkan hiruk pikuk itu.
Yang terutama mendapat perhatian yang sangat luas.
Dan kemudian didalilkan oleh pemohon itu cawe cawenya kepala negara.
Nah, cawe-cawenya kepala negara ini, mahkamah sebetulnya juga.
Apa ya, kita memanggil kepala negara, Presiden Republik Indonesia.
Karena presiden sekaligus kepala negara dan kepala pemerintahan.
Kalau hanya sekedar kepala pemerintahan akan kita hadirkan di persidangan ini.
Tapi karena presiden sebagai kepala negara, simbol negara yang harus kita junjung tinggi.
Oleh semua stakeholder, maka kita memanggil para pembantunya.
Dan pembantunya ini yang berkaitan dengan dalil pemohon.
Keberpihakan lembaga kepresidenan dan dukungan Presiden Joko Widodo dalam Pilpres.
Nah, itu kemudian memunculkan beberapa hal.
Satu, cawe-cawe yang sudah saya sebutkan tadi.
Kemudian keterlibatan ASN, TNI, Polri yang tidak netral.
Dia ada sangkaan dugaan PJ gubernur, bupati, wali kota yang PJ itu juga.
Ini sangkaan atau dugaan yang perlu dibuktikan di persidangan ini.
Kemudian ada peran serta lurah kepala desa.
Juga yang ikut cawe-cawe, ikut menggalang massa.
Dan kemudian bansos yang dianggap mempunyai korelasi dengan elektoral.
Tapi ternyata dari berbagai diskusi, bansos itu elektoral lebih berkaitan dalam persidangan ini.
Muncul lebih berkaitan dengan elektoral pada pileg legislatif.